Tuh Pak Gino. Pak Gino kan tadi udah niat mau beliin Ella emas. Gimana? Oh, begituan ya? Iya. Tenang aja lah.
Aduh, sakit.
Tuh, ambil tang, ambil tang. Ambil tang di dalam ya. Dulu, ambil tang, tang, tang, tang, tang. Wah, tuh, tang.
Pak Gino. Buset, pakai toel lagi.
Kita kan udah lama nih berdemenan pakai.
Macan ngerep nih ngamuk.
Duduk di sini ya.
Dunia, ntar gue lagi.
Lagi belajar tawa apa?
Omong apa dari Adi?
Gua kan nggak mau.
Papa ke mana?
Nah begitu bilang, demong.
Tenang, tenang, tenang.
Ya udah kalau begitu.
Ntar gue cari anak cecek yang merah ya, lo telan.

Pak Gino kan tadi udah niat mau beliin Ella emas.
Tenang aja lah.
Gigi Oma sih Pak Gina. Gigi bokir aja sekalian melegenda udah.
Ih, Pak Gino mah nggak ada mesra-mesranya dah sama Ella.
Gino mah ya.
Apa-apa gigi mulu dah.
nyeram petek gigi emas
Gigi lagi.
Mentang-mentang gigi ada tunjangannya.
Gue mirip-mirip gini kan personil band gitu loh.
Sembarangan aja lu.
Kalau bukan demenan tuh.
Siapa itu? Siapa itu? Ayo.

Tolong.
Coba.
Ku ewong.
Kesukaannya biar dia tambah cinta.
Boneka cantik buat Yayang Eyang.
Pasti dilirik dia tambah cinta.
Waduh, itu Pak Grino sama Ella ngapain dia?
Beres nih.
Waduh, mati dah gua dah.
Hancur nanti gua dah.
Kayak gue ya. Ini dong.
Eh, Pak Dokter, masa dia yang mau dipasang?
Boros dia mah.
Oh, ini Pak Dokter, buat demenan saya.
Oh, yang mau dipasang giginya si ibu.
Saya bisa buatin gigi emas buat si ibu yang jaem.
Tuh, tuh, begitu tuh yang saya pengen.
Gigi demenan saya Sela, biar mengkilat seperti Pak Dokter.
Bener, Pak Dokter.
Bisa, bisa. Jadi nih dipasang gigi emasnya.
Gimana sih? Udah pasti jadi dong.
Demi cintaku kepada Nona.